Kamu bikin malu saja. Lah, aku juga nggak ngerti bisa jadi seperti ini. Jadi buat
Apa kita melamar kalau bikin malu? Tanyakan saja.
Sama si Sumi? Kenapa dia menolakku? Bu, izinkanlah aku.
Pergi untuk menjalani apa yang ibu perintahkan. Nanti bagian
menurut kami kemari hendak melamar anak bapak yang bernama sumi
Menyakiti atau membawa musibah kepada orang lain. Kalau
Itu terjadi, maka kamu akan berubah kembali menjadi.
Akan aku laksanakan. Satu lagi.
Nanti kalau kamu sudah berubah menjadi manusia, nama kamu adalah Panji. Iya, Bu. Pak, Bu, perkenalkan, ini orang tuaku. Maaf.
Kalau kami boleh tahu, sebetulnya ada masalah apa ini? Benar, kami jadi agak kaget. Tiba-tiba Nak Kohar datang bersama ibu dan bapak. Kohar, ayo ngomong. Ngomong. Begini loh, Mbak Yu, Kang Mas. Maksud kedatangan kami ke sini ini atas permintaan anak kami.

Ini memang mendadak.
Tidak memberitahu.
Sebelumnya. Sum, Ya, Bu. Kamu ini gimana sih? Ada masalah apa tuh, Bu?
Sumi, kenapa kamu ndak bilang-bilang sama ibu atau bapak?
Dan orang tuanya datang untuk melamar kamu. Apa, Bu? Orang tua Kohar datang untuk melamar Sumi? Iya. Ah, enggak. Enggak mau, Bu. Sumi enggak mau, Bu. Sumi itu enggak punya hubungan apa-apa sama Mas Kohar. Apalagi untuk mencintai dia.
So, tapi mereka datang ke sini untuk minta jawaban sekarang juga.
Si Kohar memang udah gila.
Tidak ada hubungan apa-apa sama dia.
Ini pasti cuma salah paham.
Sumi bener, Bu.
Sumi nggak punya hubungan apa-apa sama Mas Kohar.
jangan paksa sumi
Ada masalah apa, Sum?
Dia ndak mau, Pak.
Yang penting kamu keluar dulu menemui mereka.
Lalu Sumi mesti bicara apa, toh, Pak?
Ya bilang saja kalau kamu tidak mencintai Kohar.
Sum, keputusan itu ada di tangan kamu.
Biar mereka dengar sendiri bagaimana perasaan hati kamu.
Jangan bikin masalah ini jadi

dalam cerita saya itu
aku tidak akan berpengaruh
Umi sendiri.
Setuju-setuju saja.
Ya, Bu.
Katakan apa yang sudah menjadi keputusanmu.
Kamu tuh nggak salah, Su.
Kamu gak perlu minta maaf sama aku.
Aku datang dengan kedua orang tuaku.
Untuk melamar kamu jadi bojoku, Sum.
Kalau kamu menikah dengan aku.
Aku akan berikan semua sawah milik orang tuaku.
Semua itu buat kamu.
Buat membahagiakan kamu.
Saya itu bukan perempuan seperti itu.
Justru itu yang buat aku suka pada kamu, Sum.
Ayolah menikah denganku, Sum.
Pokoknya saya ndak mau sama Mas.
Aku ini kurang apa untuk kamu, Sum?
Aku udah berusaha yang terbaik untuk kamu.
Di antara kita tuh ndak ada hubungan apa-apa.
Saya nggak cinta sama Mas.
Tahu kenapa, Mas?
Karena Mas itu pemabuk, pemalas, dan suka gangguin orang.
Kamu bikin malu saja.
Lah aku juga nggak ngerti bisa jadi seperti ini.
jadi buat apa kita melamar kalau bikin malu
tanyakan saja sama siapa yang bikin malu

tanyakan saja sama siapa yang bikin malu
tanya sama si sumi
Kenapa?
tanya sama si sumi
Aku. Bu.
Izinkanlah aku pergi untuk menjalani apa yang ibu perintahkan.
Semoga kamu berhasil.
Sebenarnya aku sedih loh, Bu.
Karena aku harus berpisah dengan ibu.
Tenang aja, Nak.
Ibu masih bisa menjaga diri.
Kalau aku udah berhasil, aku akan menemuimu secepatnya.
Sudah, pergi sana.
Piye kabare si Sumi?
Katanya sudah dilamar ya.
Kok baru tahunya sekarang toh?
Kalau gitu aku ikut bangga, Den.
Den Kohar sudah bisa menjinakkan si Sumi.
Kunciannya setiap perempuan.
Kalau melihat laki-laki yang hartanya banyak.
Pasti dia mau untuk dinikahi.
Apalagi si Sumi itu.
Terus kapan pesta pernikahannya, Den?
Minggu depan aku pesta besar.
Hajar tuh laki-laki.
Bukan siapa-siapa, Pak.
Bapak cuma.
Mengingatkan kamu.
Hati-hati berteman, oke?
Bukannya apa-apa, Sum.
Kamu masih ingatkan dengan ancamannya si Kohar?
Kaki tangannya banyak.
Jadi apa pun bisa dia lakukan untuk mencelakai kita.
Saya mengerti, Bu.
Saya ke dalam dulu.
saya mau pergi ke istirahat belle
Izumi, aku tuh cuma nganter Thomas.
Buang ke sungai itu.
aku pelanjangin kamu aku buang ke sungai itu